Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais.
Kembali menyampaikan pernyataan yang mengundang polemik.
Amin menyatakan acara-acara pengajian memang harus disisipi dengan unsur politik.
Pernyataan Ketua Majelis Kehormatan PAN Amien Rais.
Mengenai pentingnya sebuah pengajian di sisipi politik menuai polemik.
Hal itu disampaikan dalam sebuah ceramah yang digelar di Balai Kota DKI Jakarta.
Dalam ceramah itu, Amin juga menyebut elektabilitas Presiden Joko Widodo.
Sudah going down alias anjlok. Pengajian disisipkan politik itu harus. Harus, kalau enggak lucu. Ini elektabilitasnya sudah going down and down and down. Seru nih. Nah, kata para
Kalau di bawah 50% itu untuk menang kembali itu seperti mission impossible. Menanggapi pernyataan Amin,
Mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah Syafi'i Ma'arif.
Justru menyatakan bahwa kegiatan keagamaan.
Tidak boleh disisipi kepentingan politik praktis.
Menurutnya, sekali agama dimasuki politik,
Pasti akan dipergunakan untuk kepentingan pragmatis.
Syafi'i meminta masyarakat menghindari kegiatan kampanye politik.
Maupun kegiatan lainnya di forum keagamaan seperti pengajian.
Buya Syafi'i juga mengimbau politisi harus bisa tampil secara beradab.
Saling menghargai dan tidak menyampaikan ujaran kebencian.
Sementara itu, pembelaan datang dari internal PAN.
Dikutip dari detik.com, Wakil Ketua Umum PAN Taufik Kurniawan menilai,
Sebaiknya tokoh agama diberi kewenangan untuk menyampaikan sesuatu.
Taufik juga meminta semua pihak untuk tidak menyoroti masjid.
Yang disebut sering dipakai sebagai sarana politik.
Menurutnya, rumah ibadah agama lain juga sering digunakan untuk kepentingan serupa.
Baik, kami akan mengulasnya malam hari ini apakah memang tepat apa yang dimaksud oleh Pak Amin Rais bahwa dalam unsur-unsur politik harus dimasukkan dalam setiap pengajian. Kami akan membahasnya malam hari ini dengan Ahmad Baidowi yang merupakan Wasekjen P3. Selamat malam, Mas Awi. Terima kasih sudah hadir. Kemudian ada kita masih menunggu.
untuk bisa naik dan itu politik
Kampus ternama, Fakultas Ilmu Politik juga. Dan kami sangat menyayangkan itu karena pertama apa yang disampaikan oleh Pak Amin dalam posisi tidak tepat. Karena menggunakan balai kota yang instrumen pemerintah itu kan tidak diperbolehkan untuk kegiatan politik.
yang gak boleh itu jadi ketika ada
Terpelajar kan, kira-kira begitu. Yang kedua, mengajak membumbui persoalan pengajian dengan isu-isu politik.

Yang disampaikan oleh beliau menunjuk gambar. Sudah jelas itu Pak Jokowi down down. Elektabilitasnya going down, Down and down. Elektabilitasnya turun lah. Ya, dan apa di bawah 50%, saya nggak tahu survei mana yang dipakai gitu kan, sudah impossible untuk bisa naik. dan Itu politik praktis bagi kita, bagi pendapat kami gitu. Menang, ya. Dan Yang nggak boleh itu. Jadi ketika ada forum-forum pengajian memilih si A, si B, si C. itu Nggak boleh. Nggak boleh, jelas di PKPU itu juga diatur di undang-undang.
Mempolitisasi tempat ibadah.
Maupun forum-forum agama itu juga nggak bisa.
Di internal komunitasnya sendiri.
Misalkan saya sebagai umat beragama muslim.
Menjelaskan di pengajian saya.
Tipe-tipe seorang pemimpin.
Seperti ini, seperti itu boleh kan.
Itu masih boleh? Masih boleh karena ada ajaran agama.
Yang mengajarkan itu. Tetapi ketika
Merujuk tidak boleh milih si A.
Harus pilih si B lah, itu sudah.
Tapi kalau misalnya berbicara karakter kepemimpinan.
Yang seperti apa dan.
Diajak sesuai dengan komunitas yang diajak bicara.
Oleh Pak Amin misalnya, itu boleh-boleh.
Itu boleh karena memang kita.
Sebagai mubalik misalkan sebagai.
Sesuatu ajaran agama.
Yang tercantum baik kalau di Islam.
Apa yang ada di Al-Quran dan hadis.
Maupun ijtima ulama itu kan.
Perlu disampaikan kepada masyarakat.
Anggota pengajiannya gitu.
Tetapi mempolitisasi itu.
Yang tidak boleh gitu.
Silakan misalkan ketika kita menyampaikan.
Bahwa tipologi pemimpin yang benar.
Yang baik itu seperti ini kategori dalam.
Kitab ini, kitab ini. Ya terserah.
Pengajian, mau milih atau tidak itu terserah.
Kalau misalnya berbicara tentang keimanan.
Misalnya, itu bagaimana?
Apakah juga boleh? Karena sering kali kan.
Kita temui hal serupa. Kita tidak bicara hanya.
Soal Pak Amin ya, tapi dalam forum forum.
Seperti ini sering kali kita jumpai.
Kemudian berbicara tentang keimanan.
Tertentu dan lain sebagainya. Ada contoh.
Misalnya di Pilkada DKI.
Kalau untuk urusan internalnya masing masing.
Keimanan itu tidak hanya diukur dalam.
Hanya salah satu varian kita untuk.
Bermuamalah dalam dunia kehidupan gitu.
Yang lain persoalan keimanan itu kan.
Sang Pencipta, kepada kitab suci.
Kepada Nabi. Seperti itu.
Menjalankan ajaran agama itu.
Keyakinan dan kepercayaan. Tetapi varian.
Misalkan kita bermuamalah itu banyak.
Variannya tidak hanya persoalan politik.
Nah, terkait dengan.
Forum yang seperti Pak Amin ini.
Kemudian katakanlah tadi juga.
Misalnya sebagai mubalik, sebagai tokoh.
Sebagai imam begitu untuk misalnya.
Agama tertentu begitu ya. Kemudian.
Berbicara tentang karakter tipologi.
Kepemimpinan sampai menyinggung keimanan.
Tadi yang saya maksud, walaupun tidak mengatakan.
Tadi sudah disebut kan kalau konteksnya Pak Amin.
Itu udah disebut kalau konteksnya Pak Amin itu.
Itu jelas lah, nggak bisa dipungkiri.
Lagi-lagi kalau konteksnya Pak Amin tadi.
Di balai kota itu tempat apa?
Di situ tempat pengajian.
Kalau seseorang digiring ke situ.
Memang ada mobilisasi.
Kalau di itu balai pertemuan misalkan.
Ada pengajian rutin di situ.
Is okay. Soal yang lain. Soal yang lain.
Mengarahkan, bahkan mencerca.
Dalam hal ini lawan politiknya.
Itu ya tidak boleh lah, apalagi.
Menurut Anda ketika berbicara
Tempat, maka perlu ada.
Tanggung jawab dari sang pemilik tempat tidak?
Itu sudah pasti.
Karena penyelenggara itu pasti.
Menyampaikan pemberitahuan kepada pihak berwenang.
Apa kegiatan tersebut? Pengajian kanlah.
Apa kegiatan rutin?
Atau apa itu ada semua.
Jadi bisa jadi Pak Amin Rais itu.
Karena memanfaatkan momentum.
Yang ada di balai kota.
Ada ibu-ibu pengajian.
Dia terbawa suasana.
Bisa jadi seperti itu.
Karena memang sudah dirangsang.
Atau bahkan dirancang oleh pihak penyelenggara.
Untuk konstruksi berpikirnya.
Anda menduga seperti itu?
Dugaan kami begitu karena.
Indikasinya apa dugaan itu muncul?
Sekarang begini, yang diundang itu siapa?
Oke, ibu-ibu pengajian.
Ibu-ibu pengajian yang mana?
Otomatis kan tidak jauh jauh dari kelompok kelompok mereka.
Yang selama ini berseberangan dengan.
Jadi itu dirancang memang ya, kemudian sampai di situ.
Kalau nggak dirancang tidak mungkin.
Misalkan orang nggak usah jauh-jauh untuk ngetesnya.
Di dekat balai kota itu ada perkampungan.
Di dekat rel itu.
Tahu nggak ada acara di situ ibu-ibu pengajiannya?
Oke, berarti komunitas tertentu.
Komunitas tertentu, kami menduganya komunitas tertentu yang diundang ke situ.
Dan itu dirancang, kalau nggak dirancang nggak bisa.
Lalu kemudian terkait dengan yang datang.
Penceramahnya lah diundanglah Pak Amin.
Kenapa Pak Amin lah?
Kalau nggak dirancang nggak mungkin.
Kan masih ada mubalig yang lain. Ya kan?
Kenapa harus Pak Amin? Kenapa harus Pak Amin?
Maka kami meyakini dan dugaan kuatnya memang itu dirancang. Gitu.
Oke, jadi tujuannya kalau Anda menduga akan seperti apa?
Tadi sempat Anda singgung juga.
Pak Amin ini kan bukan tidak terpelajar.
Tapi kalau kemudian ada beberapa hal yang katakanlah itu.
Mungkin ada pelanggaran peraturan misalnya soal tempat.
Kemudian soal apa namanya ajakan secara seperti semi kampanye begitu.
Dan tempat itu kan dilarang tidak sesuai hal yang tepat.
Apa yang Anda baca dari ini?
Jadi ini sebenarnya bagaimana pinternya menyiasati ketentuan.
Karena terus terang saja PKPU kampanye untuk pemilu legislatif itu kan belum ada.
Baru dibahas oleh DPR minggu lalu.
Jadi aturan belum ada main di situ begitu maksudnya.
Ya, saya nggak tahu apakah itu sudah diundangkan oleh Kemenkumham.
Saya belum tahu, tetapi per hari ini saya belum dapat konfirmasi.
Ketentuan PKPU mengenai kampanye pemilu 2019 itu belum ada.
Mau dipakai PKPU pilkada tidak kena.
Mau DKI tidak melaksanakan pilkada.
Itu kan sebenarnya pinter-pinternya menyiasati aturan.
Sama halnya dengan ketika beberapa tokoh memasang alat peraga di media luar ruang ketika.
Ketika peraturan kampanye belum terbit.
Itu dipakai semua.
Meskipun sudah ada selembar kertas.
Kesepakatan antara KPU, Bawaslu, dan Dewan Pers serta KPI.
Bahwa baru boleh melaksanakan kampanye setelah 23 September.
Sebelum itu banyak dilakukan, kita lihat di beberapa tempat gitu kan.
Baik, kita lihat lagi sekali lagi ya, karena ada yang ingin juga saya ulas.
Dari hal tertentu dari pernyataan Pak Amin Rais termasuk gesturnya tadi.
Ketika menunjuk foto yang di sebelahnya itu adalah foto Presiden Joko Widodo. Berikut.
Pengajian disisipkan politik itu harus. Harus, kalau enggak lucu. Ini.
Elektabilitasnya sudah going down and down and down. Seru nih.
Nah, kata para ahli survei.
Itu petahana incumbent itu kalau di bawah 50% itu untuk menang kembali.
Anda sebagai partai pendukung pemerintahan Pak Jokowi ketika melihat Pak Jokowi, presiden kita begitu ditunjuk.
Dan mengatakan elektabilitas going down.
Apa yang Anda lakukan?
Apakah akan Anda melaporkan sebagai mungkin
Penghinaan presiden dan lain sebagainya.
Dijawab setelah jeda ya, Mas Awi.
Kita akan mengulas lebih lanjut setelah jeda berikut ini.
Dan kami nantikan kehadiran dari Direktur Program SMRC Sirojudin Abbas.
Di sini ya, Direktur Program dari SMRC, Mas Sirojudin Abbas. Selamat

Dalam agama itu ada banyak variannya. Ada politik, ekonomi, sosial budaya, dan hukum.
Jadi ketika seorang menyampaikan apakah dalam sebuah tausiah keagamaan, ketika dalam konteks politik yang disampaikan.
Tentu politik yang dalam konteks untuk bagaimana mengarahkan jalannya politik itu dalam tataran nilai-nilai kebaikan.

Dalam konteks misalnya kita berceramah terkait politik, apakah untuk memilih pemimpin, tentu pemimpin yang diarahkan adalah pemimpin yang baik.
Yang punya kriteria yang bisa melindungi, mengayomi seluruh anak bangsanya, yang punya visi untuk menghadirkan kedaulatan dan kemandirian bangsa.
Bukan pemimpin yang justru membawa kemudaratan.
Jadi boleh politik dalam.
Yang penting tidak untuk membawa mudarat.
Jadi kalau politik misalnya untuk memecah belah orang gontok-gontokan berperang itu nggak boleh.
Tapi kalau politik bahwa kita wajib hukumnya untuk menghadirkan pemimpin yang baik, maka pilihlah pemimpin yang baik, itu boleh, Pak.
Yang tidak boleh adalah.
Termasuk menentukan seperti tadi menunjuk elektabilitas Pak Joko Widodo sambil ditunjuk begitu ya. Itu semakin turun anjlok lah.
Itu apakah boleh disisipkan dalam pengajian?
Seperti yang langsung.
Apa namanya, menunjuk ke hal yang sangat praktis tadi itu.
Saya kira boleh-boleh saja.
Yang penting tidak boleh menista orang itu.
Menista dalam arti kata personalnya yang sangat jijik dan tidak baik gitu.
Tapi kalau dalam konteks kepemimpinan bahwa ini ada banyak persoalan kepada orang ini yang memimpin.
Kita ini sumber daya alam kita misalnya harusnya digunakan sebesar-besarnya untuk kemakmuran.
Ya, tapi orang ini yang memimpin, kok bukannya rakyat kita.
Karena di dalam agama itu kan begini.
Kalau kita buka Al-Quran, ya kan?
Hidup manusia itu kan adalah diciptakan jin dan manusia untuk mengabdi kepada Allah.
Kemudian dalam ayat yang lain itu ajar 56 ya.
Kalau dalam Al-Qasas 77 itu.
Carilah pada apa yang dianugerahkan Allah, yaitu kebahagiaan di akhirat.
Namun daripada itu jangan melupakan bahagianmu daripada kenikmatan duniawi.
Dan berbuat baiklah kepada orang lain sebagaimana Allah berbuat baik kepadamu.
Dan jangan berbuat kerusakan, sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang berbuat kerusakan.
Jadi dalam konteks penyampaian itu adalah untuk berbuat baik.
Mengajak amar ma'ruf nahi mungkar untuk mencari pemimpin yang adil.
Pemimpin yang bisa melindungi, mengayomi, yang bisa menjaga kedaulatan bangsanya.
itu boleh pak
Boleh dalam pengajian.
Nah, ini sama dengan pemikiran Anda yang tadi Anda sampaikan atau beda, Mas?
Kalau bicara politik kebangsaan dalam sebuah forum pengajian khususnya internal itu tidak ada masalah.

nah yang dilakukan tadi

nah yang dilakukan tadi
Politik praktis itu ya tidak boleh.
Apalagi misalkan sampai menunjuk orang, apalagi misalkan besok masuk kampanye pilih si A, pilih si B.
Nah, itu politik praktis yang memicu.
Di pengadilan.
Tidak boleh.
Karena sudah jelas ketentuannya di perundang undangannya jelas.
Berkampanye di tempat ibadah aja nggak boleh gitu kan.
Tapi kalau bicara politik kebangsaan, bagaimana Indonesia ini maju seperti saya sampaikan tadi.
Bagaimana meningkatkan daya saing bangsa Indonesia.
Itu kan bicara politik sebenarnya, tetapi dalam konteks politik kebangsaan, bukan politik praktis.
Itu politik praktis, Pak Surya, bagaimana?
Jadi saya kira begini, bangsa Indonesia ini merdeka dari belenggu penjajahan itu atas berkat rahmat Allah.
Itu politik apa bukan? Itu kan politik.

Politik praktis, bukan politik kebangsaan.
Itu politik praktis atau politik kebangsaan?
Jadi harus dibedakan.
Jadi politik kebangsaan itu adalah.
Bagaimana, ya kan, politik ditujukan untuk betul-betul melindungi segenap anak bangsa.
Tetapi kalau dalam konteks politik agama dimasukkan dalam politik, bagaimana nilai-nilai agama yang transenden itu?
Masuk mengilhami jalanan kehidupan negara dalam sendi-sendi peraturan perundangan.
Konstitusi kita itu kan ideologi, ideologi bernegara.
Di dalamnya itu ada nilai-nilai agama, nilai-nilai sejarah kehidupan bangsa kita.
Jadi saya kira nggak ada masalah. Sebenarnya nggak ada masalah.
Sedikit pendapat soal ini politik pengajian ini kalau Anda menilai seperti apa, Mas Abbas?
Ya, saya kira ini idealnya memang tidak dilakukan, apalagi di fasilitas pemerintah, apalagi di masjid.
Anda menyorot itu ya?
Ya, saya sependapat dengan pendapat Profesor Azyumardi Azra sebetulnya pagi ini.
Menyayangkan bahwa pandangan pandangan politik.
Apalagi ini terkait dengan misalnya mengkampanyekan.
Memilih A atau tidak memilih A begitu ya.
Apalagi misalnya menunjuk orang langsung.
Di dalam fasilitas pemerintah ini di fasilitas negara itu di balai kota kan, lalu ada bahkan di masjid gitu.
Jadi memang ada beberapa hal dalam pernyataan tadi yang disorot begitu ya.
Tidak hanya soal isi yang disampaikan Pak Amin, tapi lokasinya.
Ya, lokasinya juga penting nih.
Dan itu kan harusnya netral di tempat birokrasi.
Dan ini digunakan untuk kegiatan pertemuan dengan kelompok-kelompok ustazah pengajian kan kayak gitu.
Mestinya akan lebih baik saya kira kalau di tempat lain tidak digunakan fasilitas balai kota.
Sehingga ketika Pak Amin menyatakan seperti itu menjadi tidak pantas gitu.
Karena menggunakan fasilitas balai kota yang harusnya lebih netral untuk kepentingan itu.
Jadi dalam hal itu ini soal etika dan soal bagaimana kita menghormati tata krama di dalam kehidupan kemasyarakatan.
Dan juga penggunaan fasilitas negara dan fasilitas ibadah yang seharusnya netral.
Nah, kalau menggunakan itu di tempat yang seharusnya netral, itu apakah kemudian dapat dikhawatirkan menyebabkan adanya perpecahan atau mungkin apa namanya terbelahnya?
Masyarakat dan sebagainya.
Bisa jadi kalau ditarik ke wilayah itu karena bisa juga ada yang menafsirkan bahwa fasilitas pemerintahnya sudah netral ditarik terlalu jauh ke arah terlalu Islam.
Apalagi politiknya ditarik juga melibatkan ustazah-ustazah juga yang akan menyampaikan pesan-pesan keagamaan kepada masyarakat gitu.
Jika memang dipesankan untuk oleh figur sekaliber Pak Amin untuk menyampaikan itu, bisa jadi ada sebagian yang menerima itu sebagai ide yang bisa dijalankan di masyarakat dan itu akan terus bergulir.
Nah, bahwa benar dari sisi pandangan politik Islam gitu, memang tidak ada pemisahan antara politik dengan ritual dengan yang lain.
Itu bagian dari kesatuan yang menyatu, ada komponen politiknya.
Yang dipersoalkan saya kira saat ini adalah bagaimana Pak Amin menggunakan kesempatan ceramah di balai kota yang seharusnya netral itu diarahkan untuk menyikapi satu kondisi politik tertentu.
Apalagi sampai menunjuk orang kayak gitu.
Dan itu saya kira.
Tunjuk foto.
Mending kalau benar data yang dikutipnya, saya kira.
Ini data yang dikutipnya pun keliru karena tidak ada survei yang saya tahu sejauh ini dari lembaga-lembaga survei yang kredibel menunjukkan Pak Jokowi turun.
Kompas baru saja merilis.
Jadi saya tidak tahu yang dikutip Pak Amin itu.
Apakah datanya yang ingin disebutkan Pak Amin atau memang intensi pribadinya untuk
Itu keinginannya saja gitu.
Keinginan bahwa Pak Jokowi ini turun, turun, turun gitu.
Nah, jadi Tapi di luar data itu yang Anda sorot juga soal tempat.
Soal di tempatnya di situ.
Jadi saya kira dalam hal ini Pak Amin kelihatan betul ingin menjadikan forum-forum yang dia hadir mungkin.
Sebagai pembicara dengan sisipan sisipan seperti itu.
Pak Amin dalam hal ini tidak memicu kontroversi yang terlalu banyak.
Misalnya kalau Anda sebut tadi perpecahan kayak gitu.
Bisa saja kalau ada beberapa pihak yang beragama lain itu memprotes peristiwa itu.
Itu bisa menjadi pemicu.
Dan itu kan sarana publik.
Harus digunakan untuk kebutuhan publik.
Kenapa digunakan untuk seperti itu?
Nanti akan dijawab oleh Mas Surya.
Begitu ya, setelah jeda berikut Prime News akan segera kembali.
Baik, tidak kali ini saja memang pernyataan Pak Amin Rais di forum yang terbuka menyampaikan pernyataan-pernyataan yang mengundang polemik.
Kalau tidak mau dikatakan sebagai pernyataan yang kontroversial.
Paling tidak mengundang polemik.
tidak mengundang polemik
dari mulai soal partai setan partai allah begitu
Lalu kemudian disebutkan yang kemarin terakhir kita sama sama sudah saksikan berulang kali tadi.
Menyatakan politik harus masuk dalam atau disisipkan dalam pengajian kalau nggak lucu begitu.
Ini kalau kemudian ada yang menganalisis begini, Mas Surya.
Bahwa seringnya Pak Amin Rais melakukan ini karena dinilai dikaitkan begitu ya dengan rendahnya elektabilitas PAN.
Sehingga Pak Amin seperti diperankan untuk menjadi figur yang muncul ke publik dengan pernyataan pernyataan kontroversial.
Mungkin tidak disetujui oleh sebagian pihak, tapi sangat didukung oleh pihak yang memang menjadi konstituen PAN.
Sehingga suara PAN itu akan semakin solid untuk meningkatkan elektabilitas sekarang yang dinilai rendah.
Anda bagaimana menilai anggapan atau analisis yang seperti itu?
Saya kira begini.
Kalau itu dikaitkan dengan elektabilitas Partai Nasional, maka harus dilihat dalam beberapa kerangka.
Kalau kerangka dalam kaitan dengan pemilu legislatif dengan pemilu presiden serentak.
Tentu kami sekarang dalam proses seleksi rekrutmen caleg-caleg di tingkat pusat, provinsi, kabupaten, kota se-Indonesia.
Yang tentunya nantinya juga akan bersinergi dengan calon presiden yang akan ditetapkan di Rakernas PAN nantinya.
Jadi kemudian kaitannya dengan survei.

ya survei ini kan ambillah satu lima ratus dua tiga random sampling acara

Kalau mau mensurvei yang benar tuh jumlah kami 9 juta yang milih.
Survei yang 9 juta tuh milih lagi apa enggak? Jangan-jangan jadi 12 juta.
Dan saya yakin bismillah 12 juta ini kami dapat.
Jadi memang nggak ada kaitannya dengan pernyataan-pernyataan kontroversial ini.
Kalau bicara popularitas, partai kami populer sekarang, pemberitaannya naik terus juga.
Ya gara gara Pak Amin ini, pernyataan pernyataan Pak Amin ini bukan? Bukan seperti itu?
Ya, ini kan partai ini kan kerja kolektif. Kalau kami di PAN tuh kolektif kolegial, ya kan.
Ada yang di bidang ekonomi, nyoroti ekonomi, bidang hukum, bidang hukum.
Ada bidang apa namanya pemerintahan kinerja yang tidak bagus ya disoroti juga gitu.
Ini lagi-lagi apakah ada hubungannya?
Dengan soal kotel efek, Mas Abbas.
Kalau strategi partai yang lain kan mengusung cawapres atau capres begitu ya kan.
Kalau partai yang besar yang banyak kursinya capres, yang second layer kemudian cawapres.
Ini mungkin strategi yang lain yang dimainkan oleh PAN.
Saya kira kalau lihat dari cara kerjanya, Pak Amin kelihatannya ingin menunjukkan tokoh.
Ingin menunjukkan diri sebagai figur oposisi. Jadi ingin memberikan warna PAN itu sebagai warna oposisi terhadap pemerintah.
Jadi yang dilakukan adalah ingin mencoba menarik sebagian pemilih yang kritis atau tidak puas terhadap pemerintah saat ini ke arah PAN.
Karena sebelumnya ini kelompok pemilih ini ada di belakang Pak Prabowo dan Gerindra gitu.
Dan sekarang Pak Amin dengan sikapnya yang terbuka.
Sarkastik seperti itu diharapkan bisa memobilisasi pendukung yang kontra terhadap pemerintah saat ini.
Tetapi ada dilema sebetulnya karena PAN juga ingin mengambil manfaat dari posisi partisipasi di pemerintahan.
Jadi ingin tetap begitu.
Kalau kita ingat memang saat ini masih bergabung dalam koalisi.
Di situ dan tidak konsisten.
Kalau memang ingin bersikap kritis dan oposisi seperti Pak Amin, cabut dong.
Menterinya dari kabinet pemerintahan Jokowi.
Dan itu yang membuat sikap PAN untuk apa namanya untuk bisa menarik dan meyakinkan pemilih itu menjadi rumit gitu.
Sikap Pak Amin itu justru menunjukkan bahwa ada ambivalensi dari PAN.
Di satu sisi ingin tetap diakomodasi pemerintah, di satu sisi ingin kritis.
sementara itu pemerintah itu juga ingin kritis
Sementara Pak Zulkifli itu menjadi kehilangan otoritas kekuasaannya di PAN.
Anda melihat seperti itu?
Karena saat ini Pak Zulkifli tidak bisa menegosiasikan apa pun gitu, karena posisi Pak Amin itu.
Oleh karena itu, kalau kita membayangkan bahwa Pak Amin sedang memainkan misalnya bad guy-nya, penyerang kayak
Lalu Pak Zulkifli memainkan good guy-nya sebagai orang yang mengayomi yang.
Itu juga tidak bisa ditangkap secara utuh oleh publik karena itu tadi ambivalen.
Jadi cenderung sekarang image masyarakat publik kalau menurut Anda PAN ini seperti oposisi begitu?
Seperti oposisi yang hipokrit.
Kalau mau oposisi, oposisi tegas dong di luar pemerintah, tarik menterinya.
Tetapi ini bukan hanya Amipel menjadi hipokrit karena dia ingin tetap.
Naruh menterinya di sana, sementara Pak Amin sebagai ketua Dewan Kehormatannya bersikap seperti itu terus.
Bukan berarti tidak boleh kritis, tentu saja boleh saja kritis.
Tetapi gitu, dalam posisi saat ini bersikap seperti itu menempatkan PAN dalam posisi yang serba susah.
Jika intensinya, menurut hemat saya, dari Pak Amin dan Pak Zulkifli itu ingin menaikkan kredibilitas PAN.
Maka sikap yang menyatu itu akan lebih bisa ditangkap oleh publik.
Dan lebih meyakinkan ketimbang seperti saat ini.
Sebelum ke Pak Awi ya, saya sedikit lagi Pak Surya supaya bisa menjawab disebut kondisi yang seperti ini posisi PAN seperti oposisi yang hipokrit.
Oke, jadi begini.
Dari awal sudah kita tegaskan bahwa kita berkoalisi dengan pemerintahan, mendukung pemerintahan Pak Jokowi dalam kerangka untuk mempercepat program-program pembangunan.
Bahwa ada kader kita diakomodir di sana.
Jika memang yang bersangkutan dinilai kerjanya bagus atau tidak bagus, kami sepenuhnya evaluasi kepada presiden.
Nah, bahwa koalisi yang dibangun ini adalah koalisi bukan koalisi yang orang di bawah sandraan politik atau di jawar di telinga gitu.
Jadi koalisi yang betul-betul harus konstruktif, membangun, memberikan solusi gitu loh.
Yang disampaikan Pak Amin tadi konstruktif tidak kira-kira?
Konstruktifnya tuh harus dilihat bahwa apa yang menjadi kelemahan-kelemahan pemerintah yang sudah dikerjakan, itulah kelemahan, itulah konstruksi yang didorong untuk dibangun.
Banyak kan kelemahan pemerintah, ya kan?
Misalnya kalau terkait dengan apakah itu bagi-bagi sertifikat, itu kan sebetulnya bukan bagi-bagi sertifikat, tapi.
Pengelolaan lahan, Pak.
Itu penyerahan sertifikat.
Nah, jadi gitu apa.
Yang kemarin berita kemarin lah ya.
Jadi gini apa.
Jangan dimaknai bahwa sikap kritis baik partai politik.
Yang bicara soal elektabilitas going down, down, down dan tidak mungkin menang.
Itu apakah pas diungkapkan oleh elit politik dalam partai yang masih mendukung yang disebut going down down dan tidak mungkin menang itu?
Apakah itu sebuah kritik yang konstruktif, substantif dengan program kerja atau ini soal kontestasi sebenarnya?
Saya kira itu pemerintah yang bisa menjawab.
Bahwa Anda hari ini sudah bekerja atau tidak.
Jadi setiap kritik anak bangsa itu pasti kembali ke pemerintah bahwa sudahkah dia bekerja dengan baik atau tidak.
Oke, baik. Kalau dari P3 sendiri melihat ini cukup mengganggu soliditas di dalam koalisi atau bagaimana Anda melihat?
Atau Anda melihat maklum PAN seperti itulah kondisinya atau bagaimana?
Ya, PAN itu kan bukan.
Karena ini terkait dengan pertanyaan saya yang ditunjuk-tunjuk tadi.
PAN itu bukan sekali dua kali ini bergabung di pemerintahan termasuk bersama sama dengan P3 gitu.
Jadi memiliki hak posisi masing-masing. Persoalan itu mengganggu atau tidak itu kan ranahnya Pak Jokowi.
Tetapi ketika pemerintahan ini dianggap tanda kutip ya, dianggap tidak berprestasi, ada yang bolong-bolong.
Tentu saja teman teman yang ada di koalisi masing masing itu memiliki kontribusi sesuai dengan tupoksinya.
Misalkan bagaimana problematika tentang ASN ataupun PNS ataupun guru honorer yang sekian ratus ribu itu belum selesai.
Tentu saja bagaimana.
Kementerian Pan RB juga harus bertanggung jawab di situ.
Tentu kami P3 juga mempunyai tupoksi bagaimana di Kementerian Agama.
Tentu juga dengan partai partai yang lain.
Dan apakah yang disampaikan oleh Pak Amin itu sikap resmi dari PAN?
Mohon maaf saya tidak mencampuri.
Saya rasa itu ya berbeda lah.
Kalau kita melihat misalkan di berbagai kesempatan Bang Zul sebagai ketua umum PAN masih membuka diri.
Kita tidak menutup kemungkinan bersama Pak Jokowi lagi gitu kan.
Tapi di sisi yang lain kita lihat.
Anda mau mengatakan sebenarnya DPP PAN sekarang sedang nggak berdaya di bawah Pak Amin Rais?
Itu kan Pak Sirajudin tadi yang menyampaikan begitu.
Tetapi ada dua hal yang berbeda yang selalu kita amati gitu.
Oke, baik. Sebagai penutup singkat saja ya.
Ini sepertinya dari hari ke hari media selalu menemukan kemudian, karena ini bukan mencari-cari tapi terbuka begitu.
Pernyataan-pernyataan yang mengundang polemik dari Pak Amin Rais begitu.
Sebenarnya kalau Anda melihat singkat saja dampaknya bagaimana bagi PAN?
Apakah memang akan ada keuntungan elektoral dari sisi
PAN dengan pernyataan pernyataan Pak Amin Rais itu.
Atau justru ini akan membawa PAN semakin terjerumus ke pelosok ke bawah?
Tergantung angin publiknya terhadap pemerintah saat ini.
Kalau kita lihat tren kepuasan terhadap pemerintah yang terus meningkat.
Kinerja Pak Jokowi semakin positif.
Juga elektabilitas semakin positif.
Maka suara-suara seperti Pak Amin itu justru bisa membuat pihak-pihak yang masih netral.
Netral itu untuk berpihak ke.
Ke arah yang sudah puas.
Sikap-sikap model Pak Amin ini justru.
Semakin mengentalkan kelompok oposisi.
Sudah sangat kuat.
Pemerintah, tidak puas dengan pemerintah apa pun. Nah,
Pak Amin mengkonsolidasi.
Kelompok itu. Nah, khawatirnya ini semakin.
Menjadi kelompok yang.
Minoritas dan mengental di
Belakang itu. Dan itu.
Mereka kelompok ini akan.
Di-share juga dengan PKS, dengan
Gerindra. Oleh karena itu.
Tidak akan membantu. signifikan
Tidak akan membantu.
Baik, kita lihat nanti dinamika di dalam PAN sendiri.
Akan seperti apa soal Pak Amin Rais ini.
Tapi untuk malam hari ini kami ucapkan terima kasih.
Telah bergabung pada malam hari di.
CNN Indonesia Prime News, Pak Awi.
Kemudian Bang Abbas dan juga.
Pak Surya Imam Wahyudi. Terima kasih. Selamat malam.